Di sana masih berlangsung misa Natal begitu. Sebenarnya tema apa yang justru diangkat di tahun ini?
Karena yang saya tahu bahwa katedral itu setiap tahun selalu ada tema-tema yang berbeda. Silakan.
Iya, selamat siang Iqbal. Betul sekali kalau kita bicara soal perayaan Natal.
Gereja Paroki Katedral Jakarta memang setiap tahunnya selalu memiliki tema khusus.
Nah, untuk tahun ini tema yang diangkat adalah hari ini telah lahir Juru Selamat.
Kristus Tuhan di Kota Daud.
Tema besar ini kemudian kalau kita simpulkan secara garis besar mengangkat peran keluarga.
Dalam pembentukan karakter dan juga keimanan seorang individu.
Ini menarik, tadi juga sudah disampaikan dalam misa ketiga yang dipimpin oleh Uskup Agung Jakarta.
Yakni Insinyur Ignatius Suharyo yang menyatakan bahwa keluarga memiliki peran yang sangat penting.
Dalam membina dan memupuk rasa toleransi, kemudian rasa kebersamaan.
Dan juga rasa menghormati di antara tidak hanya dia posisinya sebagai individu dalam umat.
Tapi juga dalam bermasyarakat.
Nah, ini juga yang kemudian menarik bahwa dalam khutbah dalam misa ketiga yang dilangsungkan sekitar pukul 9 tadi.
Uskup Agung juga menyatakan ada beberapa poin yang saya catat bahwa iman yang kemudian diberikan.
Atau ditanamkan sejak kecil ini harus direfleksikan dalam bentuk toleransi.
Dalam bentuk pengamalan nilai-nilai Pancasila. Begitu, Iqbal.
Bicara tentang toleransi, saya dari tahun ke tahun.
Saya melihat biasanya Masjid Istiqlal menyediakan parkir begitu untuk para umat Kristiani yang melakukan ibadah.
Apakah di tahun ini juga melakukan hal yang sama, Mila?
Ya, ini memang menjadi sebuah kelaziman pada saat perayaan hari-hari besar.
Terutama antara Muslim dan juga umat Kristiani atau dalam hal ini umat Katolik.
Memang selalu ada nilai atau refleksi toleransi yang kita bisa lihat sama-sama.
Ini yang juga terlihat pada hari ini pada saat perayaan Natal.
Pada tahun 2016 ini, lapangan parkir Masjid Istiqlal ini juga diperuntukkan bagi jamaah umat Katolik.
Yang hari ini akan melaksanakan misa.
Di sisi lain kalau kita bicara pengamanan ini juga menarik, Iqbal.
Karena tadi seperti yang sudah disampaikan pada informasi sebelumnya.
Setidaknya ada 116 personil gabungan. Saya melihat tadi di depan.
Ini memang pintu masuknya ada satu, Iqbal. Satu pintu masuk ini memang sudah dijaga ketat.
Di setiap pintu masuk dan juga setiap pintu keluar ini ada dua petugas Brimob bersenjata laras panjang.
Yang juga siap mengamankan situasi dan jalannya misa.
Pada saat masuk pun jamaah atau jemaat yang masuk dan juga semuanya ya.
Akses baik kemudian awak media yang masuk ini juga harus melalui screening yang cukup ketat.
Tidak hanya kemudian tadi ada security door yang harus kita lalui.
Tapi juga ada checking bag, artinya pengecekan barang bawaan.
Jadi ini kemudian menjadi sebuah sinyal bahwa tampaknya untuk menjalankan misa pada hari ini.
Di gereja Paroki Katedral semuanya pengamanannya betul-betul diatur, betul-betul ketat.
Jadi ini memberikan jaminan baik tidak hanya kepada para jamaah atau jamaat yang kemudian mengikuti misa hari ini.
Tapi juga mereka yang kemudian beraktivitas seperti layaknya kita.
Para awak jurnalis yang juga hari ini siap melaporkan langsung dari Gereja Katedral Jakarta.
Nah, bicara soal agenda hari ini, saat ini yang setengah berlangsung, Iqbal.
Saya bisa ceritakan sedikit, ini adalah misa anak-anak atau misa keluarga.
Yang dimulai pada pukul 11 tadi yang dipimpin oleh Romo Christophorus Kristiono.
Ada suara anak-anak yang kemudian bernyanyi.
Menyanyikan puji-pujian yang juga sangat menarik.
Ini menjadi nuansa yang berbeda juga begitu pada perayaan Natal kali ini.
Dan rencananya memang misa Natal juga masih akan dilakukan satu kali lagi.
Sekitar pukul 18 atau pukul 6 sore nanti, ini merupakan misa Natal terakhir pada hari ini.
Yang akan dipimpin langsung oleh Romo Albertus Hani.
Nah, kapasitas, kalau kita bicara kapasitas, memang kan secara total ada sekitar 5 kali misa.
Pagi memang tidak terlalu banyak, kemudian pada siang tadi sekitar pukul 9 sampai pukul 11 ini.
Kapasitasnya saya pikir ini sudah terisi penuh, jadi ada sekitar 4.500 seat.
Kemudian di dalamnya aula ini ada sekitar 800 jamaat yang juga ada di dalam.
Dan di luar ini memang penuh sekali.
Menariknya lagi Iqbal, tadi saya sempat melihat ada satu tokoh yang kemudian berada di sekitaran.
Atau area gereja paroki katedral ini ada Sanana Gusmao.
Mantan Perdana Menteri Timor Leste yang juga hadir mengikuti misa hari ini. Begitu.
Jadi saya pikir hari ini kita harus apresiasi betul bahwa pengamanan untuk perayaan misa.
Cukup baik, cukup kondusif, toleransi, nilai-nilai toleransi juga terlihat begitu kental di sini.
Harapannya mudah-mudahan ini menjadi sebuah identitas bangsa yang terus kita perjuangkan dan kita banggakan bersama.
Iqbal, kembali ke Anda.
Mila, yang paling menarik bagi saya adalah Anda berada di sana dengan pakaian tertutup.
Dan secara detail mengetahui kegiatan apa saja yang ada di sana.
Baik, terima kasih Miladia Rahma.